Hujan deras pada Kamis sore 6 Oktober mengakibatkan banjir di Jalan TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Lalu lintas di jalan tersebut sempat lumpuh dan jalan tidak dapat dilintasi kendaraan.
Meski banjir surut dalam beberapa jam, aktivitas masyarakat terganggu.
Seorang karyawan terpaksa menunda pengantaran barang lantaran motornya mogok terjebak banjir.
Ia bahkan harus menunggu hingga malam hari sampai bantuan untuk perbaikan motornya datang.
Tepatnya saya kejebak, Mbak, karena tadi posisi emang udah macet, hujan deras banget, air tuh cepat banget naik gitu loh, Mbak.
Jadi saya posisi tengah-tengah udah nggak bisa bergerak, ya udah akhirnya kejebak banjir tengah-tengah.
Salah satu upaya penanganan banjir yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Sumber Daya Air adalah program 9.
Yang dimaksud adalah pembangunan 9 polder, 4 waduk, dan peningkatan kapasitas 2 sungai.
Pembangunan ini bertujuan untuk mengendalikan dan mengelola air yang berlimpah saat hujan ekstrim.
Kalau ditanya progresnya, ini kontraknya dari 4 November tahun lalu sampai ke akhir Desember ini.
Bagian-bagian yang sudah kita selesaikan, misalnya Brigif ini ada dua bagian, Brigif atas dan Brigif bawah.
Berigip atas ini sudah kita bisa optimalkan, Berigip bawah nanti sampai Desember selesainya.
Pengamat tata kota Nirwono Yoga mengatakan pemerintah sebaiknya fokus pada penanganan banjir sesuai dengan tipenya.
Untuk menangani banjir di hulu Sungai Ciliwung yang kerap disebut banjir kiriman,
Perlu dilakukan pembenahan di sedikitnya 4 sungai utama dengan pengerukan, pelebaran,
Dan relokasi permukiman di sekitarnya.
Dan untuk menangani banjir lokal, perlu dilakukan rehabilitasi sistem drainase.
Satu, pembenahan sungai harus dilakukan, terlepas dari program naturalisasi atau normalisasi.
Ini harus difokuskan, paling tidak ada 4 sungai, Ciliwung, Pesanggaran, Angke, dan Sunter.
Kedua, kalau kita amati juga tadi, rehabilitasi saluran air, ini mutlak dilakukan.
Terutama daerah-daerah yang jauh dari sungai, tetapi berada dekat-dekat daerah cekungan.
Misalnya ya, seperti Green Garden, kemudian jalan-jalan utama seperti Jalan Fatmawati.
Misalnya Jalan Yos Sudarso misalnya ya, itu saluran airnya harus benar-benar direhabilitasi.
Dimensinya diperbesar, kemudian harus terhubung ya.
Mengantisipasi banjir besar di Jakarta, Nirwono Yoga berharap.
Pemerintah tidak lagi hanya mengandalkan sumur resapan dan sistem pompa air.
Yang menurutnya terbukti kurang efektif.
Diperlukan upaya yang fokus pada titik penyebab utama banjir.
Seperti sungai dan saluran air.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.